Sebuah video amatir menunjukkan Rumah Sakit Umum Sidoarjo Minggu malam kembali digenangi air.
Air bahkan masuk ruang unit gawat darurat setelah hujan deras mengguyur kawasan Sidoarjo selama 1,5 jam.
Hujan deras juga mengakibatkan genangan air di beberapa kawasan di Sidoarjo.
Bahkan masuk rumah warga dan mengganggu aktivitas warga.
Tak sedikit kendaraan bermotor yang mencoba melewati genangan air ini harus mogok. Nah, kalau
Nanti ya ke saudara, kalau nggak seberapa ya enggak, nak, nggak pernah ngungsi.
Ini sudah lumayan masuk, nggak ngungsi ya?
Enggak pernah mengungsi.
tidur di mana nanti
Banjir nggak pernah tidur nak.
Takut air ini kan tambah malam.
Di Bogor, Jawa Barat, hujan deras yang terus mengguyur selama beberapa jam pada Minggu malam.
Mengakibatkan puluhan rumah di Kampung Sinarsari, Kecamatan.

Warga mengaku banjir musiman ini terjadi akibat adanya luapan air Cikalong.
Perumahan Kartika ini kita kena imbasnya semua, jadi air ke sini numpahnya.
Sedangkan perumahan Kartika itu nggak ada saluran airnya.
Dari ambilnya dari buangnya ke sini semua.
Jadi nggak seharusnya kan ada pengairan itu harus diutamakan.
Warga berharap pemerintah daerah bisa mengatasi banjir musiman yang kerap melanda areal perumahan warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.